Massa dari berbagai konfederasi Serikat buruh kembali mendatangi gedung Balai Kota DKI Jakarta di kawasan Gambir, Jakarta Pusat, Senin siang.
Selain berorasi, massa membawa sejumlah bendera kuning sebagai lambang matinya keadilan.
Masa buruh mendesak agar Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan segera mencabut upah minimum provinsi tahun 2022 yang dinilai cacat hukum.
Gubernur juga didesak merevisi UMP DKI Jakarta agar naik di angka 7 hingga 10%.
Apabila aspirasinya tidak dikabulkan, buruh memilih bertahan di Balai Kota DKI Jakarta hingga sore.
Kami meminta kepada Gubernur Anies Baswedan harus segera mencabut dan merevisi UMP DKI sebesar 7-10%.
Karena sekarang sudah ditetapkan upah yang dinaikkan sebesar 4, 5, 3 sekian.
Itu adalah cuma 37.000.
Aksi serupa juga terjadi di Garut, Jawa Barat.
Masa buruh sempat memblokade di Jalan Raya Garut Bandung di kawasan Tutugan Leles.
Buruh yang mengendarai sepeda motor sengaja berhenti di tengah jalan untuk mendengarkan orasi.
Akibatnya, kendaraan dari arah Garut menuju Bandung dan sebaliknya sempat tersendat.
Polisi terpaksa mengalihkan arus lalu lintas menuju jalur alternatif.
Buruh menuntut pemerintah Kabupaten Garut menetapkan kenaikan upah kerja tahun 2022 dengan layak.
Upah buruh di Garut naik hanya sebesar 14.000 saja.
Kenaikan upah itu dianggap tidak akan mencukupi kebutuhan buruh.
Upah minimum Kabupaten Garut saat ini hanya Rp1.900.000.
Para buruh berharap pemerintah Kabupaten Garut menetapkan UMK sebesar
Upah yang kami sampaikan ke Bapak Bupati itu.
Kurang lebihnya.
Dengan nominal 2,2 juta untuk di Kabupaten Garut.
Kalau sekarang berapa? Sekarang berapa?
Sekarang hanya 1,96.
Massa melanjutkan aksi di depan kantor Bupati Garut.
Aksi yang digelar saat pandemi ini mengabaikan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.